Seperti apa persiapan jelang pergantian tahun di London, Inggris? Sudah ada teman lama saya, sudah.
Ada Fitria Sungkar, ini warga negara Indonesia yang sekarang sudah berada di London ya. Mantan
Korespondensi Indonesia ya, Fit ya. Fit, apa kabar? Senang banget ketemunya justru lewat Skype. Oke, Fit.
Seperti apa sih jelang pergantian tahun di Inggris, khususnya di London? Apa yang kira-kira akan
Disuguhkan atau menjadi spot-spot menarik di sana, Fit? Halo Fani, sepertinya keriangan.
Pergantian malam tahun baru ini sedikit tidak didukung gitu sama cuaca yang saat ini sedang.
Kita rasakan di sini ini cukup dingin, suhunya 8 derajat dan perlahan sudah mulai terasa ada.
Hujan rintik gitu ya. Diharapkan memang ini cuaca seperti ini tidak berlanjut sampai nanti malam.
Saat menjelang tahun baru. Betul sekali untuk.
Salah satu gedung ikonik di kota London sendiri, Big Ben sendiri.
Memang masih dalam menjalani proses renovasi, namun untuk pergantian tahun baru khusus malam ini akan
Berdetak selama 12 kali begitu menunjukkan pergantian tahun. Dan jangan lupa salah satu
Yang paling acara terbesar di London sendiri akan berpusat di London Eye, yang di mana seperti
Kota-kota besar di negara lain begitu nanti akan banyak pesta kembang api dan tentu saja.
Tiketnya sendiri sudah sold out, sudah habis. Saya pun sudah nggak kebagian lagi untuk bisa melihat.
Begitu. Jadi menuju pukul 12 malam nanti memang masyarakat ataupun wisatawan begitu masih bisa.
Mendatangi beberapa tempat-tempat yang biasa didatangi oleh wisatawan saat ini seperti
Contohnya di tempat saya berdiri sekarang itu di Kensington Garden, di belakang saya persis adalah Kensington Palace.
Kurang tahu juga Prince William dan Princess Kate Middleton ada di dalam apa tidak gitu ya.
Tapi bisa dilihat memang masih banyak sekali wisatawan yang datang.
Dikarenakan memang tempat ini hanya dibuka hingga sekitar pukul 6 atau 7 malam nanti.
Jadi banyak sekali tempat-tempat khususnya di Central London nantinya akan dipenuhi oleh wisatawan.
Serta warga-warga yang mau merayakan pergantian tahun menuju 2020 ini, Fani.
Oke, Fit, tadi kalau misalnya kata kamu bilang cuacanya nggak mendukung.
Tapi sebenarnya yang paling penting itu kantongnya yang mendukung.
But anyway, kita tahu bagaimana pengamanan di Eropa, pengamanan di Inggris gitu ya setiap tahun.
Apalagi di akhir tahun banyak sekali aksi teror gitu.
Kamu ngeliat gak sih mungkin di tahun ini menuju pergantian tahun agak sedikit ekstra.
Pengamanan kah gitu atau seperti apa?
Ya, seperti kita ketahui beberapa bulan yang lalu begitu memang ada insiden penusukan.
Begitu di London Bridge.
Tentunya itu juga menaikkan tingkat kewaspadaan masyarakat dan juga para pengamanan yang ada di London.
Jika direfleksi dari pengamanan dari perayaan Natal kemarin, memang tidak hanya di tempat-tempat rekreasi.
Begitu memang di tempat-tempat seperti tempat.
keagamaan seperti di gereja, di masjid, dan juga di sinagog tempat ber.
Tempat pada para kelompok Yahudi sendiri untuk melakukan kegiatan keagamaan itu juga ada beberapa terlihat pengamanan di situ.
Namun tidak sebesar ataupun tidak terlihat seperti yang biasa kita rasakan di Indonesia begitu.
Memang mungkin protokolnya di sendiri-sendiri.
Untuk tempat-tempat dan ada pun acara-acara yang nantinya akan mengundang banyak warga.
Tidak hanya warga, itu pun juga ada wisatawan begitu.
Biasanya ada barikade-barikade khusus yang ditempatkan di sejumlah tempat, khususnya di tempat-tempat nantinya akan dilaksanakan kegiatan pergantian tahun baru tersebut begitu.
Namun jika melihat ke pinggiran kota, begitu lokasi Kensington Palace dan Kensington Garden ini bisa dibilang masih di pusat kota, masih di London Barat.
Namun sedikit menepi begitu. Saya tidak melihat banyak aktivitas pengamanan yang berarti begitu.
Hanya saja untuk nantinya di pusat kota, khususnya di tempat-tempat seperti London Eye ataupun di Trafalgar Square ataupun di pusat-pusat kota London sendiri, memang dengan juga banyak kesibukan.
Jangan lupa ini masih banyak sel-sel masih sangat berjalan loh. 2 hari yang lalu saya ke pusat kota itu jumlah manusia yang ada di dalamnya.
Kita tidak bisa.
Jadi memang tidak hanya pengamanan itu khusus dikhususkan untuk malam tahun baru, namun juga dari mulai Natal, jelang Natal hingga tahun baru.
Dan sehari setelah tahun baru sendiri nantinya juga biasanya di pusat-pusat kota akan ada penambahan dari tingkat keamanan.
Dan jangan lupa perayaannya itu tidak hanya berhenti di malam pergantian.
Di tanggal 1 Januari sendiri 2020, masyarakat dan wisatawan di kota London bisa datang ke pusat kota.
Akan ada parade tahun baru itu yang kita suka lihat jika bisa bandingkan dengan Macy's Thanksgiving Day Parade gitu yang ada di New York gitu.
Nanti bakal banyak balon-balon gitu, akan parade-parade.
Seru ya pokoknya ya.
Lebih kreatif, lebih seru lah pokoknya, Fani.
Nah, saya tunggu tahun depan teman-teman datang ke sini.
Yang penting siap-siap aja nampung ya rumahnya.
Singkat aja deh, boleh terakhir tadi kamu bilang London Eye sampai kamu juga kehabisan tiket.
Terus habis itu alternatifnya kamu akan ngerayain.
Tahun baru di mana?
Kebetulan kayaknya sudah terlalu encok gitu untuk apa sikut-sikutan sama orang. Lokal tuh gimana?
Jadi sepertinya kalau saya pribadi akan ada di sekitar rumah saja gitu.
Terlalu bising dan terlalu penat rasanya kalau misalnya harus ke pusat kota begitu.
Ya udah umur kali ya gitu.
Cuman banyak sekali tempat tempat yang bisa didatangi oleh wisatawan Indonesia yang sedang di London.
Pastinya banyak sekali pilihan yang bisa.
Didatangi begitu kan.
Oke, referensi juga lah ya buat saya mungkin tahun depan bisa ke sana.
Terima kasih Fitriah Sungkar.
Terima kasih sekali lagi.
Salam buat suaminya yang megangin handphonenya ya.
Thank you sekali lagi, Vid.